Kita akan bicara mengenai proyeksi ekonomi tahun 2020 supaya masyarakat punya gambaran apakah harus resah gelisah atau harus percaya diri menghadapi tahun depan.
Sebelum kita akan bicara mengenai apa yang akan terjadi, kita saksikan dulu pernyataan dari Menteri Keuangan Sri Mulyani Indrawati soal apa sih bayangan beliau soal 2020.
Tahun 2019 masih dihadapkan kepada berbagai ketidakpastian.
Lingkungan di mana kita berada dan beroperasi dari sisi ekonomi memang masih tidak pasti.
Kemarin kita sudah berharap akan ada deal antara Amerika dengan RRT.
Kemudian tiba-tiba perkembangan di Hong Kong menyebabkan adanya legislation yang dikeluarkan oleh Kongres dan Senat yang kemudian desain oleh Presiden Trump.
Yang kemudian membuat upset dan kemudian terjadi retaliasi.
Dan kemudian Presiden Trump mengatakan mungkin agreement sama China nanti sajalah sesudah selesai pemilu 2024.
Jadi akhirnya kita tiap hari dihadapkan pada berharap, kecewa, berharap, kecewa.
Demikian juga dengan situasi politik, baik itu di Inggris, di beberapa belahan dunia.
Jadi faktor ini, faktor ketidakpastian yang tidak ada polanya adalah menjadi penyebab.
Lemahnya confidence dari dunia usaha dan pelaku ekonomi.
Akan mulai ke Bang Rizal Ramli dulu.
Kita sudah melihat tadi apa namanya curhatan Ibu Ani soal bagaimana kondisi ekonomi sekarang.
Dan kayaknya di luar sana bergejolak sekali sehingga membuat kita cukup resah dan full ketidakpastian.
Memang ini tipikal pejabat Indonesia.
Selalu salahkan faktor internasional.
Nggak pernah lihat apa yang bisa dilakukan di dalam negeri.
Kalau fisik kita sehat, kita olahraga.
Ada negara lain kena flu, kita nggak kena.
Tapi kalau memang badan kita lemah, fisik kita lemah, kena ketemu salaman tangan sama negara lain yang flu, ya kita kena.
Mohon maaf Ibu Menteri Keuangan, terbalik.
Karena terbaik dari segi kreditor dan investor.
Terbalik dari segi kepentingan rakyat dan bangsa kita.
Mohon maaf, Ibu Menteri Keuangan terbalik.
Semua indikator makro negatif kok.
Dari anggaran dan sebagainya.
Dan tidak ada upaya untuk membalikkan ini.
Padahal banyak hal bisa dilakukan.
Sebagai contoh, penerimaan pajak tahun ini itu bolong.
Sehingga harus minjem lagi dengan bunga yang lebih tinggi.
Tapi saya mau sedikit.
Yang tadi si Pak Jusuf Kalla.
Dia katakan ngelola ekonomi kayak negara, kayak rumah tangga.
Justru ekonomi kalau lagi krisis kita harus pompa daya beli.
Supaya ekonominya pulih kembali.
Itu yang dilakukan oleh Presiden Roosevelt.
Tahun 30 ekonomi Amerika anjlok 10 tahun.
Begitu dia jadi presiden, dia pompa daya beli.
Akhirnya ekonomi Amerika tumbuh bahkan jadi terhebat di dunia.
Itu yang kami lakukan pada saat saya Menko Ekuin Gus Dur.
Daya beli anjlok.
Apa yang terjadi?
Begitu rakyat kita punya uang.
Akhirnya sektor retail kembali hidup.
Kalau orang kaya yang dikasih.
Dia investasikan di luar negeri.
Tapi kalau daya beli kita pompa.
Justru ekonominya hidup.
Jadi mohon maaf Pak JK, nggak aneh selama Pak JK jadi presiden.
Tapi ada pertanyaan publik yang perlu Anda jawab sebelum nanti ke Mas Arief.
Betulkah Indonesia diambang resesi?
Indonesia diambang krisis melihat kondisi eksternal dan internal.
Tahun depan kami sebut sebagai critical year.
Tapi di samping itu.
Korporasi Indonesia mengalami banyak gagal bayar.
Sekarang banyak yang gagal bayar.
Tahun depan akan lebih banyak lagi.
Perusahaan zombie company.
Yaitu perusahaan yang terdaftar di BEJ.
Yang untuk membayar bunga aja nggak cukup dari operational income.
Perkiraan kami akan sepertiganya.
Nah, kalau makro sama mikro nyambung.
Bisa terjadi sesuatu.
Cuman seperti biasa banyak yang kepedean.
Ya, nggak ada masalah.
Kami tahun 96 akhir.
Saya bukan tukang ramal.
Bukan punya six sense.
Lihat angka-angka, bikin forecast.

Itu Oktober 96.
Terjadi semua apa yang kami ramalkan.
Cuman Presiden Jokowi didampingi banyak pejabat yang ABS.
Asal Bapak senang, nggak ada masalah.
Salahin aja luar negeri.
Sebut aja krisis di mana.
Di Latin Amerika atau apa.
Bolak-balik jawabannya cuma itu.
Tapi apa plan rencana supaya justru kita balik tahun depan.
Sampai hari ini kami belum lihat strategi untuk turn around dalam bidang ekonomi.
Bang Rizal, tadi resep-resepnya.
Oleh Mas Ari sudah dikatakan.
Sudah cukup tepat belum dengan kebutuhan?
Dan Anda bayangkan ketika Roosevelt menghadapi depresi ekonomi tahun 30-an dipompa.
Presiden juga kayaknya mompa tadi dengan kebijakan kebijakan polisinya.
Presiden Jokowi beruntung.
Mengangkat staf khusus.
Pak Arief yang memang kalau ngomong canggih.
Jadi bersyukur ada Arief di situ.
External shock dampaknya tidak terlalu besar.
Karena ekonomi Indonesia.
Belum terintegrasi total dengan pasar dunia.
Singapura total trade-nya ekspor import lebih gede daripada yang lain-lainnya.
Sangat besar rasionya.
Jadi kalau memang ada gangguan di international trade.
Singapura kena lebih tajam.
Atau negara-negara yang disebutkan itu tadi.
Ini mirip 2008 loh Bang, ketika kita bisa selamat dari krisis.
Karena memang integrasi kita dengan
Kita iya kan relatif kecil lah trade.
sebenarnya kurang banyak
Kurang bagus dong secara makro sebenarnya.
Sebetulnya dari presiden keinginannya udah hebat.
Kita harus tingkatkan trade lewat perjanjian dagang yang disebut Arief tadi.
Tapi apa yang terjadi?
Bulan yang lalu ada kesepakatan dagang dengan Korea.
Pemerintah Indonesia setuju untuk mengurangi tarif.
Pengurangan tarif untuk import dari Korea.
Yaitu baja dan produk baja.
Ini buat Korea ini daging nih. Oke.
Apa yang kita dapat?
Di media di Indonesia nggak dimuat.
Saya bacanya di Nikkei.
Pemerintah Indonesia minta kepada Korea.
Agar supaya diturunkan satu.
Berapa sih ekspornya bir?
Saya kaget, Indonesia ini bukan eksportir gula.
Kita setiap tahun import 2 juta ton gula.
Jadi seseorang menggunakan kekuasaan Republik Indonesia.
Untuk bisa beli gula dari Australia.
Dikasih cap di Indonesia.
Dimasukkan ke Korea.
Ini ada yang main.
Yang ketiga adalah minta supaya bunker oil diturunkan.
Kasarnya Korea dapat daging ke Indonesia.
Kita dapat tulang.
Tulangnya bukan punya kita.
Kita bukan eksportir gula.
Itu karena kemampuan negosiasi yang kurang.
Atau ada hal lain?
Kepentingan, tapi 8 menteri ke sana.
Tidak ada satupun yang baca ini. Ya.
Kan ngapain rame-rame ke sana?
Kalau gini aja nggak kebaca gitu loh.
Pak Jokowi udah bagus.
Presiden memang cuma harus ngomong yang besar.
Tingkatkan surplus perdagangan.
Menteri teknis yang harus melaksanakan.
Yang terjadi sebaliknya.
Memang betul Korea mau invest mobil.
Mobil di Bekasi sekitar.
memang betul korea mau investasi mobil

Tapi tim saya prediksikan.
Kalau dengan model pedagang.
Kesepakatan dagang itu.
Indonesia bisa.
Bisa defisitnya.
Setahun 2 tahun lagi.
Sekitar 1,5 sampai 2 miliar dolar tiap tahun.

Antara kebijakan presiden.
Perintah presiden dengan apa yang diimplementasikan.
Langkah-langkah mitigasi yang tadi langsung menyentuh.
Titik-titik krusial tadi, Bang? Saya sih.
Nggak yakin kalau lihat anggaran.
Yang di spending nggak cukup untuk
Menciptakan stimulus untuk golongan.
Menengah.
Kasih contoh, ini kan musim.
Akibat kekeringan yang panjang, petani baru mulai nanam minggu ini.
Artinya panen itu baru bulan April atau Mei panen raya.
Nah, artinya apa? Sampai bulan Mei di desa-desa nggak ada uang.
Nah, persis nanti pada panen, ternyata Bulog nggak bisa beli karena Bulog masalah.
Karena sebelumnya Menteri Enggar import habis-habisan.
Itu Pak Buas, Ketua Bulog udah mengatakan ada 20 ton beras yang diimpor udah rusak.
Sepanjang pengetahuan saya di seluruh dunia ada stok pangan.
Itu setiap 3 tahun kita mesti ganti over.
Nah, kalau kita beli beras di Thailand harganya sekitar 5.500, 6.500.
Siapa yang dapat kuota nih untungnya.
Tapi ternyata mereka rakus banget.
Mereka beli beras yang umurnya udah 2 tahun.
Mereka ini siapa, Bang?
Tanyalah sama mantan Menteri Perdagangan yang lalu.
Apa yang terjadi?
Mereka beli kalau udah beras 2 tahun itu harganya setengahnya 2.500 perak.
Jadi mereka untung luar biasa.
Makanya kok aneh, kok beras satu tahun udah busuk dari import.
Jadi langkah-langkah mitigasinya tidak nyambung dengan apa yang digariskan oleh presiden.
Nah, saya kasih ini itu angkanya baru kecil 20 ribu.
Nanti realnya jauh lebih gede ini.
Yang beras yang rusak ini jauh lebih besar.
Bahkan Departemen Keuangan mengatakan Bulog bisa bangkrut.
Di desa-desa nggak ada uang.
Kasihan rakyat kita.
Ya, nggak cukup dengan langkah ini, langkah konservatif kok ini.
Bukan langkah Keynesian.
Bukan langkah Keynesian.
Mas Arief, sebelum kita break, coba ditanggapi.
Tapi nggak bisa pakai cara super konservatif seperti Menteri Keuangan.
Ini cara apakah sinyal ini juga diucapkan atau diberikan gestur yang baik oleh Menteri Keuangan?
Lagi-lagi kita akan lihat lagi pernyataan Menteri Keuangan Sri Mulyani.
Indrawati soal yang ini.
Current account deficit selalu menjadi penghalang untuk Indonesia.
Tumbuh tinggi secara sustainable.
Jadi kita harus mereform ekonomi kita.
Agar ketergantungan terhadap import tidak terlalu tinggi.
Atau kompetitif untuk ekspor kita tinggi.
Atau kita mampu menarik capital flow yang tinggi.
Sehingga buat kita sebetulnya policy.
Maka Bapak Presiden memprioritaskan bagaimana peraturan yang disederhanakan dan reformasi birokrasi.
Termasuk menghilangkan berbagai halangan investasi.
Kami juga menggunakan instrumen fiskal di dalam rangka untuk mendorong sisi permintaan.
Jadi kita akan menggunakan seluruh instrumen pajak.
Di dalam rangka untuk mendukung sektor-sektor atau kegiatan yang meningkatkan competitiveness.
Indonesia. Oke.
Saya mau ke Bang Rizal sebelum ditanggapi oleh Mas Ari.
Boleh ditampilkan lagi dulu nggak bagaimana realisasi investasi kita beberapa tahun terakhir?
Supaya kita menjadi punya gambaran sebenarnya bagaimana sih prestasi kita untuk bisa menarik investasi.
Kita lihat ini tahun 2015 519 triliun.
Sasarannya realisasinya lebih tinggi.

Apa yang membuat?
Tapi kan tahunnya belum selesai.
Ini belum selesai. Ini pertengahan tahun. Jadi.
Bang Rizal gimana melihatnya?
Jadi sebenarnya fine datanya datanya.
Ada dua cara melihat.
Kita uber investasi.
Tetapi nanti saya jelaskan kenapa susah buat Indonesia.
Yang kedua justru sebaliknya.
Mereka lebih senang ke sana.
Jadi dibalik sekuensinya, kita pompa dulu ekonomi Indonesia.
Asing yang nggak datang ke Indonesia geblek gitu loh.
Kalau sekarang memang.
Kalau sekarang kalau ngarepin hanya investasi, investasi.
Memang birokrasi kita kerjanya menghambat.
Satu, karena pimpinan-pimpinannya leadershipnya kurang kuat.
Pada level dirjen dan ke bawah.
Yang kedua, memang birokrasi itu sengaja bikin lambat.
Supaya pengusaha nyetor duit gitu.
Nah, saya pengalaman waktu saya jadi Menteri Keuangan.
Biasanya selalu, "Pak, ini kerjain 2 minggu, Pak."
Kita di swasta bisa satu hari.
Harus 3 hari selesai.
Mereka sibuk sekali.
Kejar deadline yang kita perintahkan.
Setelah saya nggak jadi menteri, saya ajak makan tuh dirjen-dirjen.
Kita waktu itu diuber terus sama bapak.
Kita nggak ada waktu buat meres pengusaha, Pak.
Jadi isu kita soal menghambat investasi ini.
Yang kedua, memang korup birokrasi kita.
Jadi gerakan anti korupsinya yang harus dikejar.
Kalau enggak, tetap aja dibikin susah. Presiden bisa ngamuk-ngamuk begitu, tetap di bawah mah biasa aja.
Yang ketiga, kita harus lihat realistic.
Kalau kita ngomongin investasi hanya di Pulau Jawa.
Maksudnya sama lah sedikit dengan Thailand dan lain-lain.
Produktivitas lebih rendah.
Tapi land cost di Pulau Jawa itu mahal banget.
Sementara kenapa Vietnam menarik atau Thailand menarik?
Land cost-nya lebih murah.
Harga tanah kan mahal sekali.
Jadi memang harus ada rechange.
Dalam pengertian kita bangun justru di luar Jawa.
Land cost-nya tuh murah banget.
Labor cost memang nggak ada tenaga kerja di situ.
Sudah dilakukan belum Anda lihat?
Ada lah, nanti Arief bagian bilang ada.
Kalau ada di daerah kita bangun.
Memang tidak ada labor yang skill.
Tapi begitu ada industri di situ, labor datang dengan sendirinya kok.
Jadi menurut saya mesti ada overhaul dalam kita mencoba.
Solusinya, genjot dulu pertumbuhan ekonomi dalam negeri.
Geblek nggak mau datang ke pasar Indonesia yang sangat besar.
Ingat nggak Pak Jokowi 5 tahun lebih pidato asing masuk, asing masuk.
Nyaris sedikit lah yang masuk.
Yang kedua adalah key itu leadership.
Sampai level eselon direktur lah.
Yang ketiga memang kebiasaan.
Ini luar biasa.
Bang Rizal mau menanggapi kata tadi.
Saya sekali lagi menyampaikan pujian kepada Bung Arief.
Kalau kita dengar Bung Arief, Indonesia udah baik-baik, udah maju gitu loh.
Yang kedua, usaha kecil betul bagus.
Pak Jokowi ambil sejumlah inisiatif.
Karena yang besar-besar bisa cari dengan cara lain.
Arief sudah mengatakan kalimat yang benar.
Justru kalau ke bawah kreditnya, dampaknya terhadap lapangan kerja, ekonomi bagus sekali.
Tapi kita minta target dong.
Bisa tuh bang ya?
Sudah dengarkan tadi bahwa ada ancaman dan bahaya di tahun 2020 yang kita sama-sama mahfum dan tahu.
Ada dari eksternal dan internal.
Tapi juga banyak peristiwa politik dunia.
Terutama yang disebabkan oleh kegoncangan dan instabilitas ekonomi.
Presiden ke-6 Susilo Bambang Yudhoyono dalam pidatonya beberapa waktu yang lalu mengingatkan Presiden Jokowi soal ini.
Data menunjukkan bahwa prosentase dan angka lulusan SMK, SMA, dan perguruan tinggi yang menganggur relatif tinggi.
Keadaan seperti ini tentu rawan secara sosial, politik, dan keamanan.
Kita belajar dari pengalaman Arab Spring di tahun 2011.
Dulu juga terjadinya gerakan protes sosial di 30 negara tahun ini.
Penyebab utamanya adalah kesulitan ekonomi dan banyaknya pengangguran.
Saya sebetulnya agak kaget.
Apa sih yang terjadi di Arab Spring?
Akhirnya terjadi perubahan dari sistem otoriter ke demokrasi.
Saya waktu itu penasihat ekonomi PBB.
Diminta oleh PBB untuk brief para pemimpin ASEAN Arab Spring di Moroko.
Kita beberapa ekonom.
Kita jelaskan bahwa transisi dari otoriter ke demokrasi ini hanya bermanfaat kalau ekonomi rakyat lebih bagus.
Tapi kalau enggak, nanti kembali lagi sistem otoriter.
Nah, kebanyakan memang pemimpinnya itu aktivis.
Ngerti politik, nggak suka ekonomi.
Dan ngegampangin aja Pak Ramli nanti ya kalau kita kuasa.
We call you to be our advisor.
Nah, apa yang terjadi?
Hampir semua yang Arab Spring kembali lagi ke sistem otoriter.
Karena nggak bisa deliver kesejahteraan rakyat.
Dalam waktu hanya kurang dari.
Nah, poin saya adalah.
Ini kan udah kawin semua nih elitnya.
Ya, istilahnya oligarkinya udah gabung semua.
Ya, otoriter itu otoriter dikit, mungkin bisa rakyat mah maafkan, nggak ada masalah.
Asal kita ada lapangan kerjaan, kita lebih sejahtera.
Orang kaya saya, Maroki, yang dari dulu memang nggak suka dengan sistem otoriter.
Tetap kita lawan.
Tapi buat rakyat biasa keras-keras dikit oke lah.
Yang penting ekonomi rakyat makmur.
Ini nggak akan deliver ekonomi rakyat.
Ya, karena apa itu tadi.
Karena alirannya itu aliran super konservatif, moneter.
Ya, nah kalau itu terjadi bisa terjadi banyak hal.
Memang kalau kita lihat sejarah Indonesia.
Jatuhnya pemerintah semua karena ekonomi.
Bung Karno, Pak Harto, ya.
Bukan oleh kekuatan di dalam establishment.
Nah, tapi hari ini juga ada masalah politik.
Karena semangat untuk radikal, menuduh orang radikal, radikul, radikal, besar sekali.
Berkelindan nggak dengan kondisi ekonomi saat ini?
Nah, itu bisa overlapping.
Kalau ini gabung, terjadilah Arab Spring.
Seperti yang dikatakan Pak SBY.
Di sini masih jauh lah bang ya.
Di sini masih jauh lah panggang dari api ya? Atau
Politik itu bukan matematik.
artinya semua faktor bisa ngumpul jadi satu

Artinya semua faktor bisa ngumpul jadi satu.

Kami ingin kurangilah semangat untuk nggak suka dengan agama sesuatu.
Kebayang nggak kalau di Amerika presidennya nggak suka sama golongan Protestan?
Ya, jadi harus dirangkul.
Siapa pun, kita kan negara Pancasila, apa pun agamanya kita harus rangkul.
Nggak usah tanya agamanya apa, nggak usah tanya sukunya apa.